PDI Perjuangan menjatuhkan sanksi keras kepada mantan Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo berupa peringatan terakhir.
Akibat pernyataannya mendukung Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024.
FX Rudi menghadiri panggilan Ketua DPP PDI Perjuangan bidang kehormatan Komarudin Watubun.
Yang didampingi Sekjen Hasto Kristiyanto di kantor DPP PDI Perjuangan Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.
Pertemuan berlangsung secara tertutup selama kurang lebih 1,5 jam.
FX Rudy dimintai klarifikasi atas pernyataannya yang mendukung Ganjar Pranowo.
Saat Ganjar memberikan pernyataan bersayap soal kesiapannya maju pada Pilpres 2024.
Setelah mendengar seluruh klarifikasi, FX Rudy dinyatakan telah melanggar komitmen yang termaktub.
Dalam hasil Kongres PDI Perjuangan, di mana kewenangan soal pencalonan presiden dan wapres.
Adalah hak prerogatif Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
FX Rudy pun menyatakan tunduk pada sanksi tersebut.
Dalam posisi ini saya harus tegas. Saya tidak pandang bulu.
Karena Anda adalah teman perjuangan saya, bagian dari sejarah partai.
Tapi di ruangan ini kemarin saya sampaikan kita menjatuhkan sanksi.
Supaya kader-kader kita ini merasa adil dari Sabang sampai Merauke.
Klarifikasi tadi, saudara dinyatakan melanggar keputusan Kongres yang telah diputuskan.
Bahwa semua menyangkut calon presiden dan wakil presiden adalah kewenangan Ibu Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Seluruh kader tertib tanpa kecuali.
Saya sebagai kader senior partai mempunyai prinsip, sikap, dan komitmen.
Terhadap Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Sehingga dengan sanksi yang diberikan kepada saya, sanksi keras dan terakhir.
Itu pun saya terima dengan penuh tanggung jawab.
Dan tugas saya ke depan adalah untuk membangun monumen kemenangan.
Memenangkan pemilihan legislatif dan pemilihan presiden sesuai.
Dengan apa yang diputuskan oleh Ibu Ketua Umum yang diberi mandat oleh Kongres Partai.